Akun Twitter Partai Sosmed kembali membongkar aparatur sipil negara yang flexing di media sosial.
Kali ini seorang petugas sipir Lapas Rajabasa Bandar Lampung yang menjadi sorotan.
Ia adalah Dawang Delvi yang disebut-sebut memiliki motor gede Harley Davidson.
Dan rumah mewah dengan fasilitas kolam renang.
Bukan hanya itu, kehidupannya pun dibongkar oleh akun tersebut.
Yakni saat melaksanakan ibadah umroh bersama sang istri menggunakan pesawat kelas bisnis.
Bahkan saat ini, Dawang sedang merintis bisnis baru dengan membangun sebuah rumah sakit.
Padahal diketahui, berdasarkan peraturan pemerintah nomor 15 tahun 2019.
Gaji pokok sipir penjara di Indonesia untuk golongan 2 lulusan SMA berkisar Rp2.022.500 hingga Rp3.820.000.
Jumlah ini belum termasuk tunjangan kinerja.
Sementara itu dikutip dari Detik Sumut.
Kepala Kanwil Kemenkumham Lampung, Sorta Delima Lumban Tobing mengatakan.
Dawang telah diberi sanksi, dipindahkan ke kantor wilayah.
Untuk dilakukan pembinaan karena flexing di media sosial.